Usai pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Sekretaris Jenderal Partai Komunis Vietnam PKV,
Kedua negara menandatangani nota kesepahaman.
Kedua negara akan meningkatkan kerjasama di bidang hukum, pendidikan, SDM, pembangunan desa, dan maritim.
Dalam sambutannya pada sesi joint statement, Presiden Joko Widodo mengatakan
Angka perdagangan kedua negara tahun 2016 mencapai 6,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara tahun 2018 ditargetkan perdagangan Indonesia-Vietnam berada di angka 10 miliar dolar Amerika.
Sekretaris Jenderal PKV Nguyen Phu Trong berkunjung ke Indonesia selama 3 hari hingga 24 Agustus mendatang.
Selain bertemu dengan Presiden Joko Widodo, sehari sebelumnya Sekjen PKV juga telah bertemu dengan pimpinan MPR, DPR, dan DPD.
Indonesia dan Vietnam sepakat untuk mempercepat proses perundingan delimitasi.
Batas zona ekonomi eksklusif Republik Indonesia dan Vietnam. Dan di bidang perikanan.
Kedua negara sepakat untuk menindaklanjuti usulan Indonesia bagi dicapainya.
Sustainable Fisheries dan bekerjasama mengatasi illegal, unreported, and unregulated fishing, IUU fishing.